Kamu sudah minum?
Gak usah, Cek. Terima kasih.
Saya terima kasih.
Ece sudah memaafkan saya.
Kalau gitu saya pamit, Cek.
Saya nggak ada urusan apa-apa lagi sama kamu.
Semua harta milik keluarga kamu udah kamu ambil.
Di rumah ini nggak ada barang-barang milik keluarga kamu.
Saya datang ke sini mau minta maaf, Ce.
Kesalahan kamu bukan sama saya.
Kang Salim udah meninggal.
Jadi nggak ada lagi yang bisa maafin kamu.
Sesudah berpuluh-puluh tahun kamu baru datang kemari mau minta maaf.
Harusnya kamu tuh datang puluhan tahun yang lalu untuk melakukan ini.
Saya bukan kamu, Samin.
Kamu nggak perlu bersujud di depan saya.
Tuhan sudah membalas semua perbuatan saya, Cek.
Balasan Tuhan datang tak pernah henti.
Hanya maaf Cece yang bisa menghentikannya.
Kamu sudah mengusir anak yatim dari rumahnya.
Tapi saya nggak pernah berdoa yang jelek untuk kamu.
Saya tahu, Cek.
Ini semua akibat perbuatan saya.
Kamu tidak punya hati nurani.
Pergi dari sini.
Satu persatu telah meninggalkan saya, Cek.
Satu, masuk penjara.
Yang satu entah ke mana.
Yang satunya mengusir saya dari rumahnya.
Semua harta yang tadi Cece hilang satu persatu.
Pergi meninggalkan saya.
Saya datang bukan minta belas kasihan, Cek.
Bukan juga minta bantuan ke EM.
Saya datang untuk minta maaf.
Hanya maaf dari Cece dan EM.
Yang mungkin bisa mengakhiri ujian ini.
Tiap kali saya tidur.
Tiap kali saya pejamkan mata.
Selalu muncul kelakuan saya.
Saya nggak bisa sembunyi, Cok.
Akang malu dah.
Ngidangdanin seperti Kang Dadang.
Akang jadi bahan tertawaan orang-orang.
Orang tertawa bukan karena menghina.
Bisa jadi seneng lihat Akang.
Mungkin kaget melihat perubahan Akang.
Tapi akang malu atuh dah.
Akang harus pede.
Gak usah mikirin pikiran orang.
Pokoknya kalau Edah bilang cakep, ya cakep.
Kacamatanya ditaruh di sini.
Tuh kan, cakep.
Kamu sudah minum?
Gak usah, Cek.
Saya terima kasih.
Ece sudah memaafkan saya.
Kalau gitu saya pamit, Cek.
Sekarang ibu tahu kenapa Febri kemarin judes sama bapak.
Febri harus terus terang sama ibu.
Ada kejadian apa waktu ada bayi itu?
Febri nggak boleh bohong sama ibu.
Bu.
kebetulan ke rentol
bapak semua geliol abu
Tunggu atuh, Dang.
Dang, sebentar, sebentar, Dang.
Eh, buru-buru amat.
Dang, jujur atuh, Dang.
Ini teh pasti ada hubungannya.
Gak mungkin cuma kebetulan.
Dadang sama Dudung.
Dari namanya aja udah sama, Dang.
Kalian pasti anak kembar yang dari kecil udah dipisahkan.
Yang satu di laut makanya hitam.
Kamu terangan di desa.
Naon sih?
Jangan jadi gelo.
Ya ampun, Dang, coba si Dudung kurusan dikit.
Pasti mirip banget sama kamu.
Kayak di harta warisan.
Terima kasih ya, Ceng.
Mamang sekarang sudah lega.
Mamang udah ketemu sama Mas Suha?
Cisuha masih membuka pintu maaf untuk Mamang.
Alhamdulillah ya, Mang ya.
Terima kasih Allah.
Mana si pedut nih?
Cobain gelangnya ini, Debbie.
Tuh kan cantik.
Debbie mesti sering-sering ganti gelangnya ya.
Sayangkan perhiasannya banyak tapi nggak pernah dipakai.
Iya, Mah. Nanti Debbie ganti.
Mamah teh pergi jauh-jauh itu buat Debbie sama buat Papa.
Jadi kalau misalnya Debbie seneng sama perhiasan-perhiasannya.
Mama tuh lebih seneng.
Wanita-wanita cantik papa udah di sini.
Nungguin papa ya?
Si Esi tuh kapan sih belanja ke Bogornya?
Belum tahu tuh.
Nggak punya uang mungkin.
Tapi da Esih mah punya uang.